Menteri Pertahanan Prabowo Subianto bersama Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Berkunjung ke pusat observasi virus corona di Natuna Rabu siang.
Kunjungan ini untuk memastikan warga negara Indonesia atau mahasiswa.
Mahasiswi yang tengah diobservasi dalam keadaan sehat.
Menhan dan Menkes tiba di Natuna menggunakan pesawat Boeing milik TNI Angkatan Udara.
Mendarat pukul 12 siang di Lanut Raden Sajat.
Keduanya kemudian meninjau pusat observasi menggunakan bus.
Mendekat hingga ring 2 atau di luar hanggar observasi.
Menteri Kesehatan dan Menteri Pertahanan mendapat sambutan hangat.
Dari para mahasiswa, mahasiswi, warga negara Indonesia yang tengah diobservasi.
Menggunakan masker, mereka menunggu dan melambaikan tangan dari luar bus.
Baik Menhan maupun Menkes mengatakan semua WNI dalam keadaan sehat.
Ke sini dalam rangka memberi keyakinan bahwa kita tidak boleh panik, kita harus tenang.
Percaya bahwa pemerintah, TNI, Depkes siap.
Siap, tenang, cool, dan mampu melaksanakan tugas.
Jadi kalau kita kerjasama, rakyat bersama pemerintah, bersama TNI, kita hadapi semuanya dengan baik.
Mereka surak-surak ngelewat apa dari luar, dari jendela kita kan.
Kita kan dari ring 2.
Nggak bolehlah masuk ke sana.
Kita dari ring 2, kemudian kita memantau semua.
Mereka semua menyambut kita tadi dari keluar, hampir semua keluar tadi.
Dan beliau, mereka saya lihat bangga sekali melihat Pak Menhan.
Dan bahagia sekali ada Menteri Pertahanan, dilihat dari jendela.
Karena saya di belakang beliau, jadi yang kelihatan memang Pak Menhan.
Dan kami semua ikut berbahagia melihat kondisi mereka yang sangat.